Sesuai lagu dalam TikTok ini, mungkin Haya.
Seorang wanita asal Iwomenda, Kabupaten Kolaka, Sulawesi Tenggara.
Hanya bisa menangis saat menemukan uang 15 juta yang disimpannya selama 3 tahun di bawah kasur.
Hancur dimakan rayap.
Peristiwa ini diunggah sang keponakan di akun TikTok @citos227.
Menurut sang keponakan, uang tersebut tak disimpan di bank.
Karena lokasi rumah yang jauh dari bank.
Padahal uang tersebut dikumpulkan sang tante dari hasil jualan untuk membangun rumah.
Uang yang sudah hancur ini hanya bisa diganti rugi oleh bank sebesar Rp900.000.
Menurut Direktur Eksekutif Direktorat Komunikasi Bank Indonesia, Erwin Haryono,
Cara paling benar menyimpan uang tentu di bank.
Selain aman dari bahaya rayap,
Menyimpan uang tunai di rumah dalam jumlah besar.
Riskan rusak dan dicuri.
Jika uang tunai yang disimpan dalam rumah rusak.
Maka masyarakat bisa ke cabang Bank Indonesia untuk diganti.
Jadi kami akan memastikan ciri-ciri keaslian rupiahnya.
Dan itu ada banyak ya.
Seperti benang pengaman.
Dan kemudian ada bayang-bayang yang di apa namanya di dalam uang kertas tadi itu.
Dan yang kedua adalah dalam menentukan nominal yang akan diganti.
Kita akan rekonstruksi uang tadi itu gitu.
Tapi pada prinsipnya, Mbak Harmel, itu bisa. Bisa.
Ini bagian dari servis kami.
Erwin mengingatkan jika tidak memungkinkan untuk disimpan di bank.
Uang tunai harus ditaruh di tempat yang aman dan kering agar tidak lapuk dan rusak.
Pada dasarnya, uang tunai adalah kertas sehingga harus diperlakukan sama seperti dokumen penting.
Tim Liputan CNN Indonesia.